Saat melakukan perjalanan jauh, pengendara dihimbau untuk beristirahat di tengah perjalanan agar tetap fokus.
Idealnya setiap 4 jam berkendara wajib melakukan istirahat selama 30 menit.
Hal ini diatur dalam pasal 90 ayat 3 Undang-Undang Nomor 22 Tahun 2009 tentang Lalu Lintas dan Angkutan Jalan.
Jika Anda merasa lelah saat melakukan perjalanan mudik melewati gerbang tol Cikampek,
Ada alternatif tempat beristirahat yang berlokasi di res area kilometer 57.
Tempat ini sudah berdiri sejak tahun 2018 dan buka setiap hari selama 24 jam.
Untuk bisa beristirahat di sini, Anda memiliki dua pilihan, yaitu ruangan AC dan ruangan tanpa AC.
Untuk lokasi menggunakan AC tarifnya Rp10.000 setiap jam dan untuk non AC berbayar
Rp8.000 setiap jamnya.
maka anda bisa beristirahat di tempat yang berlokasi di res area km lima puluh tujuh
Tarif di sini kebetulan hitungannya kan per jam.
Per jamnya itu untuk ruang AC 10.000 dan non AC-nya 8.000.
Untuk fasilitas di sini ada bantal, kasur, selimut, sama soft drink, kopi.
Kalau misalkan yang istirahat di sini ntar kita kasih soft drink juga kayak kopi.
Jadi kan ruang gratis.
Sudisna, salah satu pemudik yang menggunakan fasilitas tempat istirahat ini mengaku cukup terbantu.
Menurutnya, tarif di tempat istirahat ini tidak memberatkan dan sudah sesuai dengan fasilitas yang diberikan.
Dari jam 8 sampai jam 12 siang. Dari Pandeglang mau ke Pekalongan.
Dalam rangka mudik biasa Lebaran.
Kalau istirahat kita istirahat di KM 57.
Sangat nyaman, aman semuanya.
Karena merasa lelah, saya juga ingin mencoba beristirahat di tempat istirahat kilometer 57 Cikampek ini.
Saya memilih ruangan dengan AC.
Cukup membayar Rp10.000, saya langsung diberi selimut untuk masuk ke bilik istirahat yang sudah ditentukan.
Sebelum tidur, saya cas HP dulu ya.
Buat Anda yang melakukan perjalanan jauh, jangan lupa aturan untuk beristirahat selama 30 menit setelah.

Nah, itu juga membantu untuk tetap fokus di perjalanan dan menghindari kecelakaan atau hal-hal yang tidak diinginkan.
Salah satu alternatif bisa datang ke rest area kilometer 57 di Cikampek untuk Anda yang melakukan mudik ke area Jawa.
Karena di sini ada tempat istirahat yang juga nyaman dan tentunya tarifnya murah.
Istirahat saat melakukan perjalanan jauh sangat penting.
Jangan remehkan rasa kantuk ataupun tubuh yang kurang fit selama melakukan perjalanan mudik 2023 ini.